Jangan senang dulu. Aku belum mengerahkan seluruh kemampuanku.
kakang ranggalawi dihadang
Kakang Ranggalawe dihadang.
Aku harus menyelamatkan Paman Halayuda dan juga Kidemo.
Sebelum menyelamatkan orang lain.
Lebih baik selamatkan dirimu sendiri.
Ini balasan atas penderitaan ibuku.
ini balasan atas penderitaan ibu ku

Kakang? Kenapa Kakang diam saja?
Kemenangan sudah ada di depan mata.
Pada saat matahari tenggelam, kita akan menyerang Singasari.
Rai Prabu, aku sudah cukup mengantarkanmu sampai di sini.
Hari ini juga aku akan kembali ke Sumenep.
Kakak akan kembali ke Sumenep.
Apa Kakang tidak mau mendampingiku menyerang Singasari?
Prabu. Aku pamit ya.
Baiklah, Kakang. Aku tidak bisa menahan Kakang.
Ataupun memaksa Kakang.
Tapi aku berterima kasih atas semua saran dan juga taktikmu dalam menyerang Singasari ini.
Tanpa saran-saran Kakang, mustahil aku bisa mengalahkannya.
Untuk itu, aku berterima kasih pada kakak.
Kamu akan hancur hari.
Ampun Gusti Prabu.
Raden tidak ada di tempat.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba ingin melapor.
Raden Dyah Wijaya bersama Senopati Ronggolawe.
Dan beberapa prajurit lainnya sedang berusaha menghadang dari utara.
Mereka sudah berangkat dari sejak kemarin.
Benar, Gusti Prabu.
Serangan ini dipimpin oleh Kebo Mundarang.
Aku sudah tahu.
Aku menghadap, Ayahanda.
Kamu ada di pihak mana?
Pihakku atau pihak ayahmu.
Apa maksud Ayahanda?
Dia menyerbu Singosari lewat Mameli.
Sekarang cepat katakan.
Kamu ada di pihak mana?
Biar aku memutuskan.
Ampuni aku, Ayahanda.
Aku sungguh tidak tahu apa yang ayahanda bicarakan.
Bahkan aku sudah lama tidak pernah pulang ke Gelang-Gelang.
Dan apa yang dilakukan oleh ayahku?
Aku tidak pernah tahu, Ayahanda.
Mana mungkin kamu tidak tahu?
Benar, Ayahanda.
Dan jika ayahanda bertanya aku berpihak kepada siapa?
Aku berpihak kepada Ayahanda Prabu.
Dan aku setia kepada Singosari.
Apa bukti kesetiaanmu terhadap Singosari?
Aku sendiri yang akan pergi untuk menghadang pasukan gelang-gelang.
Dan memenggal kepala ayahku sendiri.
Prabu Jayakatwang.
terus ibu pun
tetap di hadrian
Kenapa gadis ini begitu membenciku? Padahal aku baru pertama melihatnya. Ayahanda Prabu.
Aku mohon restu kepada Ayahanda. Aku akan pergi untuk membela kedaulatan Singosari. Sepertinya dia
Bersungguh-sungguh. Aku merestuimu. Seret Jayakatwang ke hadapan kakiku. Baik, Ayahanda. Akan kubuktikan.
Kesetiaanku kepada Singosari dengan menangkap ayahku dan membawanya kemari. Bagus. Kalau begitu,
Berangkatlah segera. Kau benar-benar bodoh, Kertanegara. Aku akan membawa sisa pasukanmu yang
Terakhir meninggalkan istana, membiarkan kau sendirian tanpa penjagaan apa pun.
Sambutlah kematianmu malam ini. Baik, Ayahanda.
Senang dulu. Aku belum mengerahkan seluruh